Dengan penemuan dua korban terakhir kecelakaan susur Sungai Sempor SMP Negeri 1 Turi Sleman, Yogyakarta pada Minggu pagi,
Posko operasi SAR gabungan Dusun Dukuh Donokerto, Turi Sleman resmi ditutup.
Relawan yang berasal dari Daerah Istimewa Yogyakarta, Jawa Tengah, dan Jawa Timur mulai pulang ke daerah masing-masing.
Telah ditemukan kedua korban tadi pagi, jadi secara resmi operasi pada pukul 09.00 tadi operasi SAR sudah ditutup.
Jadi seluruh yang terlibat dengan ucapan rasa terima kasih yang tak terhingga kepada seluruh yang terlibat.
Sehingga pada saat pelaksanaan operasi itu.
Pertama, rasa kebersamaan, kerjasama.
Dan loyalitas yang tak terhingga.
Sehingga pelaksanaan operasi SAR ini bisa berjalan dengan lancar dan aman.
Sementara itu, tersangka kecelakaan susur sungai akhirnya ditahan.
Tersangka adalah pembina pramuka yang juga guru olahraga dan berstatus pegawai negeri sipil.
Kepala Bidang Humas Polda DIY Kombes Polisi Yulianto menyebut,
Penahanan dimulai sejak Sabtu malam di markas Polres Sleman.
Yulianto juga menambahkan ada kemungkinan penambahan tersangka baru.
Tadi malam sudah kita lakukan penahanan setelah para penyidik memutuskan untuk yang bersangkutan dilakukan penahanan.
Jadi sudah kita lakukan penahanan di Polres Sleman.
Ya, karena yang bersangkutan yang pertama sudah memenuhi unsur dari pasal yang kita sangkakan menurut penyidik.
Jadi pasal 359 dan 360 yang bersangkutan juga memang menjadi penanggung jawab.
Dalam kegiatan susur sungai itu.
Inisial IJA. IJA ini PNS di SMP tersebut.
Sekaligus juga dia pembina pramuka.
Sebelumnya polisi telah memeriksa 15 orang dari pihak pembina Pramuka, Kwarcab Pramuka Sleman.
Warga sekitar lokasi kejadian hingga dua siswa yang selamat.
Tim Liputan CNN Indonesia.